Kita menjadi saksi perjuangan bumi pertiwi menghadapi COVID-19.
Banyaknya korban membuat negeri ini berduka.
Tapi kita harus bangkit dan terus berjuang agar mampu lewati pandemi ini.
Saya kangen rumah.
Mau sehat terus, biar saya segera ketemu keluarga.
Semoga lini usaha bisa berjalan normal lagi.
Dan perekonomian segera bangkit.
Semoga keadaannya membaik.
Biar orderan makin banyak.
Semoga keadaannya segera aman kembali dan bisa bekerja tanpa rasa takut.
Tidak ada pengorbanan yang sia-sia.
Ada saatnya kita lelah, namun jangan menyerah.
Tetap semangat agar kita kuat.
Taati aturan demi keselamatan.
Untuk saya, Anda, dan kita semua.
Kita kuat karena bersama.